Dunia usaha kecil dan menengah atau UMKM merupakan salah satu tulang punggung perekonomian nasional.
Tak heran pemerintah bahkan menaruh perhatian lebih kepada UMKM.
Karena memiliki daya tahan terbaik dalam menghadapi krisis ekonomi.
Karena pasar domestik yang besar dengan menyediakan berbagai kebutuhan dasar.
Melihat posisi UMKM yang sangat penting bagi perekonomian negara,
Mendorong Gabriel Franz, Christian Lee, dan Deka Anggareska mengembangkan platform digital Credibook.
Perusahaan rintisan yang didirikan pada awal 2020 itu muncul untuk memberi kemudahan bagi pelaku usaha kecil.
Membuat pembukuan usaha yang lebih praktis berbasis digital sehingga mendorong transisi dari pembukuan manual.
Kalau pertanyaannya gimana bisa sebesar ini, kita selalu mikir scalability.
Jadi apa pun yang kita kerjakan dari dulu, kita selalu mikir gimana caranya.
Ini bisa dikerjakan dengan skala yang lebih besar gitu.
Gabriel Franz sebagai Chief Executive Officer merupakan alumni Institut Teknologi Bandung jurusan Engineering.
Ia memiliki segudang pengalaman dengan memulai karir sebagai product manager di sebuah perusahaan swasta.
Awal ketertarikan Gabriel terjun ke dunia bisnis perusahaan rintisan saat dirinya melihat dunia UMKM justru dapat berkembang.
Serta memiliki tujuan membantu mereka mendapatkan kemudahan.
Melalui penetrasi teknologi digital.
Tim Liputan CNN Indonesia.